Kira-kira ada tamu siapa yang spesial mungkin hadir? Atau benarkah ada artis-artis juga yang hadir? Mungkin bisa langsung saja Nadia dan juga Reinhard dilaporkan.
Santai karena tadi usai tengah berlangsung bersalam-salaman dan juga foto dengan keluarga. Dan kita penasaran, kita mau ngeliat nih tamu-tamu yang datang dari Jakarta. Karena
Banget Ya, kan ini shift 1 ada 1.500 undangan, artinya kira-kira 3.000 orang begitu kalau datang. Siapa aja. Banyak banget.
Betul. Dan tadi dikirap juga ada sebuah andong yang berisikan 50, mereka itu adalah antara lain adalah para artis ibu kota yang kami dapat kabar ada Uya Kuya katanya, Ada Zaskia Gotik.
Cuman kita belum ketemu juga nih, coba kita cari. Kita boleh lihat cari-cari yuk, ada siapa mungkin di sini yang Ada siapa sih yang bisa kita wawancara, pemirsa?
Kan rame banget ya ini ya, lagi pada sibuk makan mungkin. Tatar ini.
Ini kalau ini saya kenal nih kayaknya nih. Bentuk kondenya saya kenal.
Udah pakai ulos ini ya.
Ini pasti kalau yang ngelilingin banyak yang foto-foto, ini pasti artis nih kita coba ya. Sudah pasti ini. Pasti artis ini.
Melaney Ricardo Siahaan. Melaney Ricardo,
Kita dekat-dekat lagi dong. Horas Melani, Horas.
Eh, tapi betul ya Siahaan ya marga kau.
Betul, aku tuh Boru Siahaan gitu. Dan aku lagi foto-foto tadi.
Jadi bukannya kan orang kadang kan kalau ngeliat artis orang yang minta foto.
Kalau aku enggak, aku minta foto sama mereka.
Karena yang menikah juga adalah putri presiden.
Oke, nyari makan juga ya.
Makan juga, aduh lapar po dari tadi.
Dan makanannya ya pemirsa di sini ya enak banget.
Semuanya khas Indonesia.
Eh, tapi sebelum bahas tuh pengen tahu nih, kamu pakai baju apa nih?
Ini ulos, kebanggaan karena kan aku orang Batak, Boru Niraja.
Jadi pakai ulos tentunya kebanggaan orang Batak.
Kemudian bajunya
cerah cerah ya warna ulosnya
Yes, bajunya hari ini kebaya modern dari Ikat Indonesia gitu.
Nah, kalau ngomongin adat, ini kan adat Mandailing Tapanuli Selatan.
Melani kan Tapanuli Utara, ya mirip-mirip lah ya dengan adat Batak.
Ini gimana nih Melani melihat dari kemarin prosesi adat yang akhirnya disaksikan oleh pemirsa se-Indonesia loh ini?
Aduh, aku udah bilang ya, aku tuh bangga banget loh Pak Jokowi sekarang mantunya orang Batak, Cin.
Berarti bentar lagi masuk ke Perbakin, Persatuan Batak-Batak Kinclong ya.
Bangga banget, kenapa? Karena juga mengangkat budaya.
Dan aku melihat banget bahwa pesta adat itu kan bukan hal yang mudah ya Natia.
Karena aku melihat kayak adikku kan menikah dengan orang Batak dulunya gitu ya.
Jadi benar-benar pesta Batak itu tuh tidak bisa dibilang sebentar.
Jadi biasa ada 4 hari.
Jadi bukan cuma sekedar budaya, tapi juga si mempelai pengantinnya harus benar-benar secara stamina tuh harus yang kuat gitu.
Karena kan bukan cuma celebrationnya, tapi kan ada.
Itu yang penting karena doanya dari tadi cepat punya anak, cepat punya anak.
Kan udah halal, Cin. Harus dong.
Apalagi yang menikah kalau untuk orang Batak saja itu kan pestanya kan bisa 3 hari, 4 hari.
Apalagi ini adalah keturunan raja dan juga Kahiyang dan Bobby mendapatkan gelar dari kerajaan juga ya.
Berarti karena sekarang Pak Jokowi kan mantunya orang Batak nih, ya kan?
Berarti aku, Boru Siahaan, aku mau panggil Pak Jokowi mulai sekarang bukan Pak Jokowi.
Kita semua di sini boleh panggil tulang ya.
Karena orang Batak itu, Nat, asal kamu tahu ya, ke mana pun mereka pergi, mau ke Amerika, mau ke Kutub Selatan,
Saudara semua ya.
Semuanya begitu ketemu, semua bersaudara, Bang.
Bersaudara lah kita ya.
Minimal Metro Mini kita pasti bersaudara, Bang.
Hebat orang Batak.
Nah, yang aku mau tanya juga kan kamu kan soalnya kan menikahnya kan sama non Batak.
Sama halnya dengan ini kan, Bobby menikahi Kahiyang yang adalah Jawa.
Itu agak susah nggak sih untuk bisa convince keluarga besar untuk bisa

Aku mencari juga orang Batak, tapi dulu orang Batak kayaknya menolak aku deh.
Orang bule yang menerima ya.
Orang bule yang menerima, dan aku udah kepepet umur 30 tahun, ya udahlah nikah aja sama orang bule.
Tapi kalau Tyson itu walaupun dia orang bule, tapi dia sangat menjunjung tinggi nilai-nilai.
Dan dia senang banget dengan budaya Indonesia.
Jadi dia belajar kata-kata atau bahasa-bahasa Batak gitu misalnya.
Gimana cara mengungkapkan cinta, aku cinta padamu.
Nah, sekalian ajarin, aku pengen.
kayak mana yang mengungkapkan cinta aku cinta padamu
Jadi dia belajar sedikit-sedikit kata-kata dalam bahasa Batak.
Tapi sempat susah nggak sih Tyson untuk masuk ke keluarganya Melanie yang Batak?
Biasanya kan kalau Batak kan, ah bukan orang Bataknya itu.
Justru orang Batak itu ya very open minded dan mereka tuh senang gitu dengan hal-hal yang baru gitu.
Buat mereka juga melihat, ah ini ada kultur budaya yang berbeda menikah gitu.
Wah, ini sesuatu yang menyenangkan gitu.
Dan itu menambah juga ibaratnya memperkaya budaya Batak juga gitu.
Jadi baik Mandailing ataupun Batak Tapanuli Utara.
Toba ya, sama-sama lah ya gitu.
Aku cocok dong, Nat, berarti aku Batak, suamiku botak.
Sekarang kamu tetap di sini nemenin kita.
Kita sambil cari-cari makanan juga.
Tapi sekarang kita mau melihat apakah Fadi dan Anissa berhasil menangkap lagi para artis-artis tamu VIP dari Jakarta.
Silakan Fadia Anissa.